Dan pemerintah sudah bersama-sama kemarin kita bergabung bersama antara Satgas, TNI, Polri, Kementerian Kesehatan, dan semua unsur yang ada di lapangan.
Jadi kalau kita ketemu orang positif, maka teman-teman dari Satgas akan turun melihat orang itu, tempatnya layak atau tidak, pemeriksaannya bagaimana.
Kemudian teman-teman dari, kalau di Jakarta kita menggunakan beberapa startup telemedicine, di daerah ada juga yang melakukan itu, ada yang tidak.
Kalau tidak, maka teman-teman dari puskesmas akan turun.
Dan mereka akan memberikan obat-obat untuk mereka yang melakukan isomasi mandiri di rumah ataupun karantina.
Tapi kalau dia dilakukan isolasi terpadu, maka teman-teman dari TNI Polri akan menyiapkan segala halnya untuk memindahkan orang itu ke tempat isolasi yang terpadu tersebut.
Termasuk dalam hal ini pemerintah akan memberikan dukungan logistik kepada mereka yang melakukan karantina ataupun isolasi mandiri akan.
Dan itu sudah ada perintah kepada lurah semuanya dan kita monitor dengan menggunakan sistem betul bahwa dia disampaikan kepada orang tersebut.
Sehingga tidak ada lagi diharapkan di kemudian hari ada orang yang meninggal pada saat mereka melakukan isolasi mandiri.